Kirain anaknya siapa?
Eh, taunya tukang ojek juga.
Dia siapa, Pak?
Nggak tahu ah, pusing.
Kok masih duduk?
Belum ke pangkalan?
Sama Kang Pur.
Bapak udah masuk tol kota?
Saya pinjam helmnya Kang Amin.
Dan aku.
Saya boleh ngobrol sebentar indak?
Ada apa, Bu Nur?
Saya ini kan mau bisnis rendang.
Mak sama Potati beli rendang saya ya.
Terus kalau indak merepotkan.
Emak tolong promosiin dong sama temen temen pengajiannya.
Oh, seperti itu.
Kalau menurut saya ya Bu Nur.
Lebih afdol kalau Bu Nur ikut pengajian.
Sekalian promo dah sama teman-teman pengajian saya.
Saya mau pengajian dulu.
Iya, Bu Nur.
Mau belanja juga?
Iya, Bu Nur.
Saya mau jualan rendang.
Nanti pada beli ya.
Mana coba rendangnya?
Ya, hari ini saya indak bawa.
Kan baru promo.
Kalau orang promo itu.
Harusnya ada sampelnya.
Ya nggak, Bu Romi?
Ya kalau bisa sampelnya yang banyak aja.
Biar nyobainnya lebih mantep.
Tapi janji ya, pada beli.
ya sudah sudah
ya sudah sudah
ya sudah sudah
Gitu dong, cuy.
Ini sumber mata pencarian aku.
Maaf Kang John, nggak sengaja.
Kecuali kamu beli es dawet aku.
Bu Nur mau ngojek?
Saya mau ke pasar, mau beli daging.
Bu Nur mau bikin rendang ya?
Nanti saya minta dikit ya, Bu.
Ongkos ngojeknya setengah saja ya.
Kalau gitu saya nggak jadi minta deh.
Ya elah, Bu.
Segitu aja marah.
Sampai nggak jadi ngojek sama saya.
Siapa yang tidak jadi ngojek?
Saya itu cuma mau taruh belanjaan dulu di dalam.
Tadi kamu sembunyi dari Mbak Rika kan, cuy?
Nuduh sembarangan juga dosa loh, cuy.
Enggak ah, makasih.
Bapak mau ke mana? Biar saya antar.
Jauh dekat 20.000, Pak, murah.
Saya kan sudah bilang enggak ah dua kali.
Makasih dua kali.
Ya elah, Pak.
Itu mah bukan nawarin.
Kata abah saya.
Kalau yang ditawarin sekali bilang enggak ah.
Ya sudah atuh.
Cari penumpang yang lain.
Kamu gak pernah diajarin sama bapak kamu ya?
Kirain anaknya siapa?
eh tau itu kagok jelek gitu ya
Dia siapa, Pak?
Nggak tahu ah, pusing.
Mau apa lagi atuh?
Eh, Mas Pur.
Kamu mau ke mana?
Cepetan, Mas Pur, nanti tukang dagingnya keburu pulang.
Iya, Bu Nur. Mari Ineke.
Pak, bawa mochi teh meni banyak pisan. Kan entis cuma sendirian.
Tis, bapak bawa banyak teh sengaja.
Tuh, akan bapak teh pengen ngebagi-bagi sama teman kamu dan tetangga kamu.
Bapak juga mau apa kenalan sama teman kamu dan tetangga kamu atuh.
Es dawet seger buger.
Sepi cuy, mending keliling.
Kalau gitu gua mangkal di pangkalan ya.
Kamu gak denger omongan aku, cuy. Pangkalan sepi, mending keliling.
Gue juga udah keliling, tapi nggak ada yang laku juga.
IDK? Apaan tuh?
Itu derita kamu.
Bercandaan kamu katro.
Untung aku orangnya nggak dendaman.
Bener kan ya, Bu?
Tis, rumah kamu teh masih jauh.
Bukan rumah entis, Pak, tapi kontrakan.
Ya, maksud bapak teh kontrakan kamu masih jauh atau udah deket?
Ah, nggak usah tuh.
Tapi Pak, di kontrakan Entis mah cuma ada air putih aja.
Tadi di dekat rumah kontrakan kamu ada tukang es kelapa nggak atau cendol?
Ada, Pak.
Udah aja tuh mampir ke tukang teh manis atau kopinya.